Perjuangan. Ah, lu yang modus, lebay.
Ra, aku masih sayang banget sama kamu, Ra.
Kamu mau kan jadi pacar aku lagi, Ra?
Dengerin dong. Enggak, Arin. Eh.

Bel, gue yakin kondisi Arin gak separah itu.
Gue mau ketemu sama lo.
Arin! Aku kan ngobrolnya bisa nanti.
Seperti dugaan gue.

Eh, udah bohong kan?
Apa sih, Al?
Lo tuh kenapa berisik banget sih teriak-teriak?
Udah tau gue lagi sakit, lagi pengen istirahat.
Seperti dugaan gue. Lo gak kenapa-napa kan?
Putri lo siap-siap dari sekarang.
Al, gue tuh emang sakit parah tau gak?
Cuma gue bosen aja di rumah sakit.
Makanya gue minta rawat jalan.
Eh, Rin, lo gak usah bohong sama gue ya.
Gue tuh bisa bedain mana orang yang beneran sakit sama enggak.
Pokoknya sekarang gue minta sama lo, hentikan kasus ini.
Enggak. Kasus ini bakal terus berjalan sampai si Michelle tuh dikeluarin dari sekolah.
Eh, Rin, kalau misalnya dikeluarin dari sekolah, terus gue gimana?
Ya udah lo ikutan keluar aja.
Biar kayak Rifki tuh, katanya lo rela berkorban demi si Michelle, hah?
Selama ini gue mau kerja sama sama lo.
Buat misahin hubungan Michelle sama Rifki.
Gue juga bakal selalu dukung lo. Asal gak ngerugiin Michelle.
Tapi kenapa sekarang lo malah mau bikin Michelle dikeluarin dari sekolah?
Ya ini kan juga bukan ulah gue, Aldino.
Ini terjadi begitu aja.
Rin, seenggaknya lo bisa nutup kasus ini.
Supaya Michelle gak perlu dikeluarin dari sekolah.
Kasus ini bakal terus berjalan, titik.
Gue nyesel bersekutu sama lo.
Pokoknya mulai sekarang, kita nggak usah kerja sama lagi.
Dan gue akan pastiin dan buktiin kalau Michelle gak bersalah.
Ya terserah lo aja, lo cari aja sana bukti kalau Michelle tuh gak salah.
Nyebelin banget sih.
Kayaknya Aldino marah banget deh sama lo.
Padahal kan selama ini gue udah susah banget deketin Aldino.
Gue yang ribut sama Aldino.
Gue juga yang dibentak-bentak sama Aldino.
Kok lo nyalahin gue sih sekarang?
Lo tuh temen gue apa bukan sih?
Udah tau kondisinya kayak gini.
Lo malah mikirin PDKT-an lo.
Gue udah lama banget suka sama dia, kan lo juga tau.
Terus lo lebih mentingin Aldino dibanding gue?
Ya udah sana lo kejar aja tuh Aldino, gak usah temenan lagi sama gue.
Habis lo mentingin Aldino mulu sih, ih.
Nenek sudah lama menjanda. Selama anak nenek masih kecil-kecil.
Tapi nenek selalu berusaha mencari nafkah, membesarkan mereka.
Dan nenek berusaha supaya mereka sekolah setinggi mungkin.
Agar mereka menjadi sukses.
Tapi setelah mereka sukses, mereka tidak mempedulikan nenek.
Gak ada yang mau nemenin nenek.
Gak ada yang peduli sama nenek.
Nenek jangan sedih ya. Nenek doain aja biar anaknya nenek bakal nemenin nenek di sini ya.
Nenek selalu berdoa untuk mereka.
Nanti kalian berdua jangan seperti itu.
Jangan lupa sama kedua orang tua kalian.
Semoga kalian menjadi anak soleh dan solehah.
Selama ini ibu udah berjuang sendirian.
Nyari nafkah buat biayain sekolah.
Juga buat makanan sehari-hari.
Ibu juga masih sempat masak buat gue tiap pagi.
Bu, El janji bakal terus sayang dan selalu jagain Ibu.
Gue jadi keinget sama papa dan almarhumah mama.
Jadi ngerasa salah gue, karena selama ini ribut terus sama papa.
Gimana keadaannya sekarang?
Udah agak baikan, Sus.
Alhamdulillah. Baik, kalau gitu saya periksa tekanan darahnya dulu ya.
Yaudah kalau gitu saya sekalian pamit ya, Nek. Maaf nggak bisa lama-lama ya.
Terima kasih kalian sudah jenguk nenek, sudah nemenin nenek.
Buruan nikahin pacarnya ya. Jangan sampai diambil orang.
Doain terus ini.
Terima kasih udah didoain cepet sembuh juga ya.
Maaf ya, pacar saya.
Bukan pacar.
Semoga sehat terus ya, Nek. Amin.
Beta tadi itu mau antar nona pulang.
Eh, Div, Riva sengaja kali ngehindarin lu. Dia nggak mau dirusuhin lo terus.
Pak, besok-besok kalau mau pulang bilang gue aja biar gue anterin ya.
Aduh, kalian tuh ngapain sih nempel-nempel gue terus?
Lama-lama tuh kayak permen karet tau gak?
Nona Riva, beta ini toh sudah berniat sekali toh.
Kalau beta tidak akan mau jauh dari Nona Riva lagi.
Jadi lebih baik sekarang nona pulang sama beta saja e.
Enggak, Pak. Jangan mau. Sama gua aja.
Riva, tadi tuh gue nyari-nyari lo tau di sekolah.
Tapi untungnya ada si kembar, lihat lo naik ojek.
Coba kalau enggak, gue pasti masih muter-muter di sekolah.
Sama gue ya sekarang ya.
Gak usah, gue kan udah naik ojek.
Beta sama Farel gantian antar nona.
Toh, jadi sekarang beta yang antar nona pulang.
Nanti besok baru Farel yang antar nona pulang.
Kalau begitu kan adil. Apa?
Gue mau nganterin Riva hari ini.
Udah sama gue aja ya.
Eh bang, berhenti dulu bang.
Bang, gak usah bang.
Pokoknya nggak usah pedulin mereka.
Mbak, kenapa gak mau ikut salah satu dari mereka aja?
Mereka itu gak jelas tau gak? Pusing saya.
Kalau Nona mau, beta akan mengutamakan keselamatan Nona sampai di tujuan.
Bukan cuma antar jemput sekolah.
Kalau nona mau ke bulan juga, beta akan antar nona sampe di tujuan.
Eh, jangan mau, Pak. Gue bisa kasih fasilitas terbaik jauh dari Nadif.
Gue gak peduli mau kalian kasih fasilitas bintang 7, 6, 8, gak peduli.
Gue tetap mau sama Bang Ojek.
Ayo Bang, jalan ngebut aja Bang.
Farel itu dia modus. Eh, Nona.
Lu, ale terlalu modus toh.
Ya lo juga sama mau.
Fasilitas beli ini beli itulah.
Ya ngapain ke bulan? Hah?
Ya itu namanya juga perjuangan.
Lu yang modus, lebay.
Aku masih sayang banget sama kamu, Ra.
Jadi pacar aku lagi, Ra.
Sana.